Percaya deh, kalau misalnya mata dia udah terbuka dan lihat semua.
Pengorbanan kamu untuk dia, dia pasti bakal sayang banget kok.
Sama kamu. Iya, tapi kalau misalnya dia emang belum sadar-sadar, ya mungkin Tuhan masih pengen ngasih kamu cowok yang lebih baik daripada dia, Prita. Makasih ya, Ken. Selama ini aku pikir emang aku yang bodoh. Bulan, dulu aku suka ngetawain syair-syair lagu cinta.
Bahkan kamu, Bulan.
Tapi sekarang aku baru ngerti.
Di saat cinta tak terbalas.
Hati rasanya sakit banget.
Antoni ternyata udah punya gadis pujaan hati.
Aku ternyata emang gak berarti apa-apa bagi dia.
jadi aku dukung ke guru
Papa. Aku cuma
mau ada apa saja
Mendingan kita masuk aja yuk. Di dalam kan juga.
Adem. Lagi pula.
di luar ini sama
Numpang jualan di sini, terus dapat makan gratis terus dari kamu.
Eh, nggak boleh kayak gitu.
Rezeki itu dari Tuhan, bukan dari manusia.
Nggak boleh ditolak, ya.
Makan yang banyak.
Nanti kalau kurang tinggal nambah lagi ya.
Maaf, tiap hari aku jadi ngerepotin tante nih.
Namanya juga rejeki.
Rezeki itu kan datangnya dari Allah, bukan dari manusia.
Dan rezeki nggak boleh ditolak, ya kan, Ken?
Soalnya tadi Candy juga ngomong persis kayak gitu ke Prita.
Ya udah gih dimakan.
Tante masuk duluan ya.
Prita, tadi itu ternyata kamu emang lagi sedih.
Karena wajah kamu tuh emang lagi sedih banget.
Maaf ya, aku lagi ngelamun.
Cuman aku mau nanya, Prita.
Sebenarnya kamu lagi sedih kan?
Tadi kamu tuh bohong kan?
Sebenarnya kamu tuh gak kepanasan.
Iya, Ken, aku lagi sedih.
Tapi aku malu cerita sama kamu.
Gak usah malu-malu lah, Prita.
Nggak bakal aku kasih tahu ke infotainment kok.
Ya mendingan sekarang kamu cerita aja sama aku.
Ya emang sih mungkin keadaan aku yang sekarang nggak bisa bantu kamu.
Ya pasti kan lebih enak kalau misalnya cerita sama teman kamu sendiri.
Sebenarnya aku lagi patah hati, Ken.
Cowok yang aku sukain, ternyata dia suka sama gadis lain.
Selama ini aku berusaha untuk merawat dan ngejaga dia.
Bukannya aku pamrih.
Atau aku minta balas budi dari dia.
Tapi aku ngerasa sedih aja, Ken.
Kayaknya aku sama sekali nggak berarti untuk dia.
Prita, mungkin cowok itu tuh belum sadar kali.
Banyak banget pengorbanan yang udah kamu lakuin buat dia.
Percaya deh, kalau misalnya mata dia udah terbuka.

Sayang banget kok sama kamu. Iya, tapi kalau misalnya dia emang belum sadar-sadar,
Ya mungkin Tuhan masih ingin ngasih kamu cowok yang lebih baik daripada dia, Prita.
Makasih ya, Ken. Selama ini aku pikir emang aku yang bodoh.
Tapi kata-kata kamu benar. Mungkin emang dia yang salah, Ken.
Makasih banget ya, Ken.
Yaudah Prita, kita makan yuk. Nanti makannya keburu dingin loh.
Gimana, enak gak?
Itu masakan mamaku loh.
Oh ya? Pantes enak banget.
Kabar? Baik, baik.
Son, kamu nih keterlaluan sekali ya.
Nggak pernah muncul kalau ada pertemuan keluarga Ardian. Kenapa sih?
Maaf ya Ria, aku kan baru pulang dari Nederland.
Bentar lagi juga aku mau pindah.
Ah, yang benar.
Aduh, kalau begitu pantesan kamu mau jual florist kamu.
Anak-anakku semua kan ada di sana.
Jadi mereka bilang aku sama Hans harus pindah juga ke sana.
Ah, kalau begitu kebun mawar kamu itu kamu mau jual juga?
Eh, udah laku ya?
Belum, itu kan sebetulnya perkebunan yang sangat saya sayangi.
Di situ kan mawar-mawar yang indah-indah, yang aku senang sekali sama itu.
Di sana kan ada juga pembibitan mawar.
Tapi saya tuh sayang mau menjual di sembarang orang.
Tapi wargaku tuh nggak ada yang berminat, Ria.
Oh, nggak ada yang minat ya?
Tapi saya berminat.
Jadi nggak bukan orang lain lagi.
Ayo masuk.
Cinta dari Eyang Willy kali ya. Boleh dong nih Eyang.
Aku punya pacar, tinggal nyontek deh.
Kalian ini selalu surat cinta, surat cinta.
Dasar anak muda.
Ini adalah surat akta pembelian perkebunan mawar sekaligus pembibitan mawar.
Eyang mau beli perkebunan mawar ini?
Nih, kamu tahu kan Antoni kan senang sekali sama bunga mawar.
Jadi Eyang mau supaya dia nanti berusaha bisnis pembibitan bunga mawar.
Nah, kebetulan teman akrabnya Eyang ini menjual perkebunan pembibitan bunga mawar.
Ya ampun, Eyang. Antoni itu kan masih muda, masih kecil.
Mana mau dia megang perkebunan mawar.
Ini baru cucu kesayangan Eyang.
Nanti dia akan jadi pengusaha perkebunan bunga mawar dan pembibitannya.
Sini aku bantuin.
Terry, loh kok kamu udah datang sini pagi-pagi?
Jadi sini aku bantuin ya.
Gak usah.
Lanjut.
Kamu tuh kayak sama siapa aja.
sambil nyuruh lagi
Angel, kok kamu malah nangis?
Kamu kenapa jadi baik banget kayak gini, Ter, sama aku?
Semakin kamu baik sama aku.
Aku jadi semakin sayang sama kamu.
Padahal aku tahu.
Sampai kapan pun kamu gak akan pernah bisa suka sama aku.
Dan aku tahu.
Aku gak akan pernah bisa gantiin tempat Candy di hati kamu.
Maafin aku karena selama ini tuh aku tuh buta.
Dan itu tuh kamu, Angel.
Aku akan belajar untuk nyayangin kamu, Angel.
Aku juga akan belajar untuk ngelupain Candy.
Dan aku tahu.
Kamu gak bohong kan, Ter?
Ini semua tuh beneran.
Kalau gitu bentar ya, Ter.